Kita beralih ke Ponorogo demi menghadiri prosesi wisuda buah hatinya.
Seorang bapak rela mengendarai sepeda kayuh dari Cilacap, Jawa Tengah.
Menuju Kabupaten Ponorogo, Jawa Timur yang berjarak 360 km selama 3 hari 3 malam.
Aksi nekat ini dilakukan untuk memotivasi sang anak agar tidak pernah putus asa dalam menggapai cita-cita.
Warga Cilacap, Jawa Tengah ini pecah tatkala memeluk buah hatinya Nur Anissa.
Usai melalui prosesi wisuda Unida Gontor di Kabupaten Ponorogo.
Dirinya terharu karena bisa menghadiri prosesi wisuda anaknya dengan cara yang spesial untuk anaknya.
Betapa tidak, dirinya rela mengayuh sepeda bututnya dari Cilacap ke Pondok Pesantren Darussalam Ponorogo.
Untuk memotivasi buah hatinya agar gigih terhadap cita-citanya.
Bahkan perjalanan sejauh 360 km ia tempuh dalam waktu 3 hari 3 malam.
Meski sempat menentang cara ayahnya, Nur Anissa merasa bangga dengan motivasi yang diberikan sang ayah.
Dirinya pun terinspirasi untuk meneladaninya.
Mengayuh sepeda dengan jarak ratusan kilometer ini bukan tanpa rintangan.
Berbagai kendala mulai ban pecah hingga kelelahan dialaminya.
Semua itu dilakukan.
Untuk sang buah hati agar gigih dalam menjalani hidup.